Kita akan segera bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Ausirion Dholu.
Untuk mengetahui informasi terbaru terkait persiapan penyelenggaraan haji Indonesia.
Selamat siang, Rio.
Apa saja kemudian poin penting yang menjadi pembahasan Komisi 8?
Dengan Kementerian Agama terkait persiapan penyelenggaraan ibadah haji?
Ya, selamat siang Fani.
Benar sekali bahwa memang hingga pada saat ini pada pukul 13.48 waktu Indonesia Barat.
Ini Komisi 8 bersama dengan Kementerian Agama masih terus menggelar rapat bersama.
Atau rapat kerja terkait dengan penyelenggaraan ibadah haji di tahun 2023 ini.
Bagaimana tadi rapat dimulai pada pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Dan dimulai dengan sejumlah apresiasi dari Komisi 8 DPR.
Yang menyebutkan bahwa indeks kepuasan penyelenggaraan ibadah haji pada tahun 2020.
Ini ada di angka 90,45% atau dalam kategori sangat memuaskan.
Di mana angka tersebut merupakan indeks kepuasan tertinggi.
Selama penyelenggaraan ibadah haji dalam kurun 11 tahun terakhir.
Nah, angka kepuasan inilah yang akan terus, yang ingin terus dipertahankan oleh Kementerian Agama.
Dan juga Komisi 8 DPR dalam menyelenggarakan ibadah haji pada tahun 2023 ini.
Seperti yang kita ketahui bahwa Kementerian Agama pemerintah Indonesia.
Telah menandatangani MOU.
Dengan pemerintah Arab Saudi dan menyepakati bahwa kuota ibadah haji.
Di tahun 2023 ini ada di angka 221 ribu jamaah.
Dengan rincian 203.320 jamaah bagi haji reguler.
Kemudian 17.680 bagi jemaah haji khusus dan juga 4.200 petugas.
Nah, ada sejumlah catatan penting yang memang disampaikan oleh sejumlah anggota Komisi 8.
Terkait dengan penyelenggaraan ibadah haji.
Terlebih yang tadi saya sampaikan bahwa.
Bagaimana mereka menginginkan agar angka kepuasan ini tetap ada di angka.
Atau tetap ada di kategori yang sangat memuaskan.
Untuk membahasnya lebih lanjut, saat ini saya sudah bersama dengan anggota Komisi 8.
Dari fraksi PKB yakni Maman Imanul Haq.
Selamat siang, Kang Maman.
Selamat siang, Mas Rio.
Oke, Kang Maman, saya panggilnya Kang Maman aja ya karena dari Dapil Jawa Barat ya.
Kang Maman, ini tadi kan kita lihat rapatnya ini masih terus berlangsung.
Dan ini cukup lumayan mendapatkan masukan yang begitu banyak dari anggota Komisi 8.
Kalau tadi yang saya perhatikan dari.
Apa yang disampaikan oleh Kang Maman.
Ini apa namanya capaian yang ada di tahun lalu ini memang akan terus ditingkatkan di tahun ini.
Tapi kan sebenarnya tidak bisa disamakan karena tahun lalu kita baru selesai dari pandemi.
Tapi ada pembatasan.
Besok ini kan tidak ada pembatasan.
Kuota ini normal lagi seperti sebelum pandemi.
Apa saja yang ingin disampaikan kepada Kementerian Agama?
Ya, yang pertama, apresiasi kita terhadap penyelenggaraan haji kemarin.
Itu tidak bisa diukur dengan situasi sekarang yang normal.
Kemarin hanya setengahnya, 100 ribuan lebih sedikit.
Dan ada pembatasan umur.
Nah, dua faktor itu yang akan justru meminta sebuah pelayanan terbaik dari Kementerian Agama.
Makanya saya kembali kuatkan apakah Kementerian Agama sudah siap atau tidak dengan kuota normal ini.
Dan adanya beberapa yang lanjut usia.
Poin kedua, saya ingin mengatakan bahwa.
kemudian saya ingin mengatakan bahwa
Kita mendukung ada lanjut usia tetap jadi prioritas.
Tetapi pengetatan soal kesehatan ini menjadi sangat penting.
Berkali-kali kita punya kasus orang yang dianggap sehat.
Tapi ternyata di sana bermasalah soal jantung dan lain sebagainya.
Terutama soal psikologi.
Ini yang perlu dikuatkan.
Nah, yang menjadi hari ini harapan bagi kita adalah.
Pembahasan lebih cepat dari sebelumnya.
Karena tanggal 23 Mei.
Itu jamaah sudah masuk asrama haji.
Dan tanggal 24 penerbangan kloter pertama ke Madinah.
Ini kita harus mempersiapkan lebih dini.
Soal kesiapan-kesiapan terutama di embarkasi-embarkasi.
Saya mengatakan bahwa misalnya embarkasi di tempat saya di Kertajati.
Itu harus betul-betul ada koordinasi.
Karena Kementerian Agama hanya ngurus teknis dan orang.
Sementara sarana prasarana itu ada di Kementerian PUPR.
Sarana prasarana kesehatan ada di Menteri Kesehatan dan lain sebagainya.
Termasuk Kementerian Perhubungan.
Sehingga kata kuncinya itu ada koordinasi yang lebih cepat.
Jadi tidak hanya mengukur, oke, kita siap berangkat.
Sementara fasilitasnya enggak.
Nah, yang ketiga, kita tahu bahwa apakah BPIH dan BPIH itu akan sama.
Saya katakan, walaupun ini tahun politik, tolong jangan populis.
Sehingga kemungkinan menurut saya.
Akan ada kenaikan BP itu.
Dan masyarakat akan menerima, Mas Rio.
Jadi kita jangan terjebak juga bahwa kita tidak pernah menaikkan, enggak.
Yang penting pelayanannya seperti pelayanan tahun kemarin.
Yang penting jangan ada misalnya kuota yang tidak dipakai.
Yang penting adalah bagaimana seluruh embarkasi bisa berangkat.
Sesuai dengan pelayanan terbaik yang dilakukan oleh Kementerian Agama.
Itu aja menurut saya.
Berhenti di situ dulu Kang Maman, karena seperti yang tadi sudah disampaikan juga.
Ini kan terkait dengan biaya haji 2023.
masyarakat juga hingga perusahaan
Masyarakat juga hingga pada saat ini belum dapat kepastian.
Terkait dengan ini berapa yang akan kita bayarkan untuk haji tahun ini.
Tadi sudah sempat dibahas sedikit di dalam rapat.
Begitu tadi Kang Maman juga sudah sampaikan bahwa pada bulan Mei 2022.
Sudah mulai masuk asrama haji.
Ini pembahasannya seperti apa terkait dengan pembiayaan?
Karena masyarakat menunggu soal ini.
Iya, siang ini rapat akan dilanjutkan dengan pembentukan panja.
Baik panja pemerintah atau panja DPR.
Di Panja ini kita langsung membahas.
Besok malah.
Besok langsung membahas komponen-komponen.
Dalam perjalanan haji, komponen terbesar itu adalah penerbangan.
Dan kita tidak tahu.
Dari komponen terbesar yang namanya penerbangan.
Komponen terbesar di penerbangan itu adalah soal bahan bakar.
Persoalan Ukraina dan Rusia ini menjadi salah satu persoalan yang harus dipertimbangkan juga.
Kita tidak ingin juga tidak berangkat hanya karena.
Tidak siap seperti itu.
Nah, kedua setelah itu adalah maktab.
Maktab kita lihat memang udah siap maktab.
Walaupun ada yang masih usul lebih dekat dan lain sebagainya.
Kita memang harus lebih banyak meningkatkan diplomasi kita soal ketersediaan maktab.
Yang pasti jangan telat.
Karena kita biasanya selalu sisa.
Sisa Turki, sisa negara-negara yang lain.
Akhirnya yang dapat ya jelek, oke murah tapi jelek.
Menurut saya lebih baik harganya rasional tapi terbaik untuk jamaah.
Setelah itu baru yang namanya makanan.
Nah, kalau makanan banyak usul dari teman-teman sebenarnya udah mulai diakomodir.
Tapi yang pasti komunikasi kita misalnya ke maktab-maktab atau pemilik-pemilik makanan di Arab Saudi itu.
Mereka kadang-kadang bertanya dengan pola makan orang kita.
Orang kita itu kadang-kadang kalau diberi banyak, nyisa.
Diberi sedikit ngomel.
Artinya itu memang poin-poin yang memang menjadi alasan kenapa angka pembiayaan haji harus rasional di tahun ini.
Termasuk juga ada sebenarnya rasionalisasi dalam penyisiran nanti di BP atau BPH ini berkaitan yang ada di daerah.
Manasik itu sepanjang tahun bagus.
Tapi jangan membebani jamaah untuk hal-hal yang tidak substansional.
Biarkan mereka ngerti soal bagaimana naik pesawat, bagaimana menggunakan hotel, bagaimana kultur Arab Saudi.
Karena Mas Rio, kebanyakan problem orang Indonesia di sana itu psikologi.
Ada orang yang belum pernah naik pesawat.
Ujug-ujug naik pesawat jauh dan itu pas haji.
Kang Maman sedikit memastikan aja terakhir, singkat saja.
Kalau kita bicara soal rasional pembiayaan yang dibatasi, ada pembatasankah kira-kira akan naik sekiranya berapa persen begitu yang nanti akan disampaikan kepada Kementerian Agama?
Iya, tentu kita akan memberikan pembatasan bahwa oke lah kita rasional misalnya naik, tetapi kenaikan itu tidak akan sampai lebih dari 10% misalnya seperti itu.
Sehingga apa yang kita lakukan lewat pembiayaan dana maslahat di BPKH misalnya, itu tidak sampai seperti yang sekarang.
Persen jamaah disubsidi oleh negara, itu tidak boleh terjadi.
Harus lebih banyak jemaah hajinya karena istitoah, baru kita subsidi oleh negara.
Dan itu akan dipastikan dalam panja nanti ya.
Panjaitan.
Baik, terima kasih banyak informasinya Kang Maman.
Silahkan melanjutkan rapat, sehat selalu.
Baik, berikut informasi dari anggota Komisi 8 dari fraksi PKB yang menyebutkan bahwa nanti pihaknya akan membentuk panja terkait dengan skema pembiayaan haji pada tahun 2020.
Karena tadi yang sempat disebutkan juga.
Pada bulan Mei 2023 ini sudah masuk, bagaimana jamaah haji sudah masuk ke asrama haji.
Lalu kemudian pemberangkatan kloter pertama ini mulai di tanggal 24 Mei dan juga 8 Juni.
Hingga pada akhirnya nanti kepulangan terakhir ini ada di tanggal 2 Agustus 2023 yang akan datang.
Kita tunggu bagaimana kepastian soal pembiayaan haji di tahun 2023 ini. Fani.
Baik, tentunya kita akan menunggu bersama apa yang menjadi hasil dari pertemuan antara
Komisi 8 dan juga Kementerian Agama hari ini terkait persiapan penyelenggaraan haji di Indonesia.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Ausirion Dholu atas laporan langsung Anda.